Sejak viral di media sosial, mangga alpukat yang menjadi buah khas Kabupaten Pasuruan.
Kini semakin banyak diburu orang.
Ya, mereka rata-rata penasaran karena ingin membuktikan cara membelah mangga.
Seperti buah alpukat.
Sejak kemunculannya menggugah video secara membelah mangga.
Seperti buah alpukat di media sosial.
Sudiono Fauzan, warga Rembang sekaligus Ketua Dewan DPRD Kabupaten Pasuruan.
Kebanjiran tamu para penikmat mangga.
Sudiono sengaja memvideokan mangga alpukatnya ke sosmed.
Agar Pasuruan lebih dikenal lagi di seluruh di Indonesia.
Pertamanya lihat dari YouTube.
Setelah itu dapat kiriman karena dari YouTube itu di-share ke saya.
Ternyata keponakan saya.
Ngirimi ke rumah.
Setelah viral di media sosial.
Setiap hari pembeli mangga.
Baik dari Pasuruan maupun luar kota Pasuruan.
Mendatangi kebun Sudiono dengan 1.000 pohon mangganya tersebut.
Pembeli membanjiri kebun mangga alpukat.
Karena penasaran ingin melihat sendiri pohon mangga alpukat.
Dan ingin mempraktekkan langsung cara menikmati mangga.
Dengan cara layaknya membelah buah alpukat.
Selain itu, pembeli juga penasaran akan rasa mangga alpukat.
Yang rasanya dinilai manis dan tanpa serat.
Karena mangga pukat itu katanya kalau dibelah itu bisa diputer gitu loh.
Dibuka terus disendoki. Tapi.
Setelah mencoba sini memang bisa, Bu? Memang.
Setiap harinya, Sudiono Fauzan dibantu 10 pekerjanya.
Memanen mangga alpukat hingga 500 kg.
Hingga 1 kuintal mangga di akhir pekan.
Untuk per kilogramnya, Suryono menjual mangga alpukat.
Mulai dari harga Rp20.000 hingga Rp35.000 per kilogramnya.
Sesuai kualitas mangga.